Jelang Pilkada serentak 15 Februari 2017.
Tensi politik di Aceh mulai memanas.
Sejumlah aksi teror dan juga gangguan keamanan.
Mewarnai pesta demokrasi 5 tahunan di Aceh.
Pasca perjanjian damai di Helsinki.
Jajaran Polda Aceh pun menyiapkan mekanisme pengamanan.
Untuk menekan aksi teror dan juga gangguan keamanan.
Yang meresahkan masyarakat.
Geliat kemeriahan pesta demokrasi 5 tahunan di Aceh sudah terasa.
Berbagai baliho dan spanduk pasangan calon terpasang.
Di sudut jalan dan persimpangan.
Enam pasang calon gubernur Aceh akan bertarung 15 Februari 2017.
Untuk meraup suara rakyat Aceh.
Namun kemeriahan pilkada di Aceh diwarnai aksi teror.
Dan kekerasan terhadap pasangan calon dan pendukungnya.
Sejak ditetapkan menjadi pasangan calon gubernur September lalu,
Sejumlah aksi teror mulai meresahkan masyarakat Aceh.
Penembakan rumah calon, hingga pelemparan granat.
Terjadi di Aceh selama rentang masa kampanye.
Kalau potensi gangguan keamanan.
Kalau kita mengacu kepada Pilkada 2020.
Terlihat bahwasannya kasus-kasus yang bersifat intimidasi.
Kemungkinan masih ada untuk Pilkada 2017.
Ataupun juga nanti kasus-kasus kekerasan bersenjata juga mungkin ada.
Tapi langkah-langkah kami sudah melakukan suatu mapping.
Dan juga pola kegiatan pengamanan melalui deteksi dini.
Tugas-tugas yang bersifat preemptif, preventif.
Sampai nanti penegakan hukum terhadap pelaku kejahatan atau tindak pidana pilkada.
Sejak Mei hingga November 2016,
Tercatat ada 19 kasus kekerasan dan intimidasi terkait pilkada yang terjadi di Aceh.
Kamis 17 November, rumah calon gubernur Aceh, Tarmizi Karim,
usungan partai golkar nasdem p tiga dan pkpi ditembak orang tak dikenal
sebelumnya poskomunikasi p tiga dan pkpi ditembak orang tak dikenal

Sebelumnya posko pemenangan calon wakil Bupati Bener Meriah, T. Islah, dilempar granat.
Pilkada 2017, Polda Aceh akan mendatangkan bantuan personil dari Mabes Polri.
Pesta demokrasi 5 tahunan sejatinya bukan hanya semata-mata memilih pemimpin.
Namun harus bisa menciptakan rasa aman bagi masyarakat yang memilihnya.
Akbar Junisa Surya, Banda Aceh.
Cegah ancaman teror kelompok radikal, Polri kembali galakan program kontraradikal.
Dan deradikalisasi di sejumlah daerah yang dianggap rawan.
Program kontraradikal yang melibatkan elemen masyarakat ini bertujuan untuk memberikan pemahaman ancaman teror yang ada di Indonesia.
Di hadapan puluhan elemen masyarakat dan pemuka agama,
Jajaran Kepolisian Polda Aceh memaparkan kondisi keamanan pasca teror yang melanda Indonesia.
Polri menilai Provinsi Aceh merupakan salah satu daerah yang dianggap rawan.
Yang berpotensi menjadi basis kelompok radikal.
delapan tahun silam gunung jambu
Gunung Jamin di Kabupaten Aceh Besar menjadi tempat pelatihan militer kelompok Ansharut Tauhid.
Dan ini yang sekarang menjadi suatu tugas kita adalah mendeteksi dan juga memonitoring dan mapping terhadap mereka-mereka mantan narapidana yang sudah selesai.
Yang kita ketahui jumlahnya sekitar 15 orang.
Dan ini memang sudah selesai, mereka ini berada di Banda Aceh.
Mereka juga berada di Aceh Besar, di Biren, di Aceh Utara. Itu yang.
Dan satu lagi, ini berada di Jawa Timur.
Tapi kegiatan-kegiatan mereka ini terus kami monitoring dan evaluasi kemungkinan ada perubahan-perubahan atau perpindahan-perpindahan tempat.
Juga termasuk kemungkinan-kemungkinan mereka ini melaksanakan kegiatan-kegiatan yang menjadi suatu ancaman terhadap.

Dalam sosialisasi tersebut, sejumlah pemuka agama di Aceh menginginkan optimalisasi peran Babin Kamtibmas Kepolisian sebagai penyampai pesan dari masyarakat.
Jadi kami mohon, mungkin ada daerah-daerah yang informasinya terlambat.
Bisa saja mungkin aktivitas Babin.
Jadi tolong mungkin ada daerah-daerah.
Babi.
Itu betul-betul menyentuh dengan desa-desa, yaitu dengan masyarakat setempat.
Langkah cepat dan tepat Polri dalam menangani ancaman kelompok radikal di Indonesia harus segera dilakukan, terutama di daerah yang dianggap rawan seperti Aceh.
Apalagi tensi politik di Aceh mulai panas jelang pilkada serentak 15 Februari 2017.
Sejumlah aksi teror dan kekerasan mulai meresahkan masyarakat Aceh.
Akbar Junisa Surya, Banda Aceh.